Relawan driver Ojol for Anies atau DOA menggelar deklarasi dukungan untuk Anies Baswedan menjadi Presiden 2024 di pintu air BKT Malaka Sari Duren Sawit, Jakarta Timur.
Hal ini dilakukan Minggu siang dan mereka pun berharap ada perlindungan hukum yang jelas untuk driver ojek online jika terpilih.
Para relawan Anies ini antusias hadir dengan membawa bendera dan mengenakan seragam ojol.
Mereka berkumpul dengan berorasi dan membacakan deklarasi dukungan buat Anies.
Para relawan menilai Anies akan bisa memberikan perubahan terhadap legalitas dan payung hukum terhadap ojol.
Mereka juga berharap dengan kepemimpinan Anies nanti bisa membawa perubahan kebaikan kepada ojol dan masyarakat lainnya.
Yakin Anies akan memberikan menyalurkan aspirasi-aspirasi? Kalau kami nggak yakin, nggak akan ada hari ini kami. Itu jelas, Mas. Oke.